Dan kita memang Indonesia merupakan negara yang butuh konektivitas ini dari dulu.
Sejak nenek moyang kita ini kan konektivitas kan merupakan ciri khas kita.
Ini bagaimana keberhasilan di bidang situ dan mengingat ini investasinya luar biasa.
Sekarang yang pertama ini dulu, selama ini kan berpuluh-puluh tahun kita sejak apa namanya Bung Karno dulu dideklarasikan bahwa kemudian Juanda.
Deklarasi Juanda, kita nggak punya kan, pedoman laut kita tuh nggak ada.
Terus Presiden minta kita buat, ya, itu kan kebijakan kelautan Indonesia. Itu sudah perpres.
Dari situlah kita mulai bekerja. Jadi ada apa namanya bahan pegangan kita.
Padahal kita ini negara kepulauan terbesar di dunia. 17.000 pulau.
Tapi terus terang istilah tol laut ini kan baru selama
Ini baru implementasinya tuh. Jadi kita harus lihat dulu kebijakannya ada.
Baru bagian-bagiannya, baru kita bicara sekarang eksekusinya.
Nah, eksekusinya itu.
Laut itu salah satu.
Nah, tol laut ini menurut saya cukup berhasil.
Bahwa belum berhasil semua, yes.
Tapi paling tidak ada 15 jalur baru sekarang yang dibuka.
Yang itu membawa bahan-bahan ke Indonesia Timur, ke Indonesia Barat, di daerah-daerah yang remote.
Sehingga kita juga membangun ada 30 titik logistic base sekarang.
15%. Dan ini sudah terasa.
Dampaknya sudah mulai.
Anda kalau bisa tanya.
Belum semua baik karena kapal ini pergi, pulangnya masih kadang-kadang kosong.
Nah, sekarang lagi kita perbaikin semua itu.
Nah, satu. Yang kedua, dulu barang-barang dari Indonesia Timur itu selalu datangnya ke Surabaya dulu, ke Jakarta.
Tidak bisa direct call.
Sekarang setelah saya pergi sana kira-kira 2,5 tahun lalu, saya bilang kenapa tidak?
Kenapa nggak bisa dari Makassar langsung, dari Bitung langsung, atau dari Ambon?
Alasannya nggak ada surveyor.
Nggak ada biaya cukai, nggak ada apa.
Ya dibikin dong.
Tapi kalau dilihat ya dari ini kan perlu ada sistem ya, misalnya ada pelabuhannya, kapalnya, kontainernya, dan belum segala macam isinya.
Kalau dari sistemnya Pak Luhut sudah melihat ini sudah mulai in place, on track.
Pengawasan kita, kita cek. Saya kan orangnya langsung telepon.
Nggak usah banyak-banyak. Kadang-kadang kita pejabat itu merasa harus berjenjang gitu.
Yes, betul. Tapi menteri itu boleh langsung itu kalau saya karena di tentara langsung cek kepada komandan lapangan.
Saya suka telepon.
Dan apa biasanya ini?
Wah, mereka kelabakan. Saya bilang, kau jangan macam-macam. Apa yang kau udah kau kerjain situ?
Karena saya sudah kirim orang, lihat.
Jadi mereka tidak main-main sama saya itu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.